Dan setiap bulan, setiap minggu atau setiap hari Anda pasti berbelanja kebutuhan hidup.
Apalagi di Indonesia yang terkenal sebagai negara hobi belanja.
Hingga menopang lebih dari separuh pertumbuhan ekonomi nasional.
Gurihnya pasar Indonesia mengundang banyak brand masuk dan menjajakan beraneka produk.
Produk apa saja yang siap menggoda kocek Anda untuk berbelanja?
Korporasi penggenggam dunia. Kami ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita langsung saja lihat datanya.
Yang pertama, ini adalah data pertama yang kami miliki, beberapa brand-brand internasional.
Yang memang yang selalu saja siap sedia menerima dompet Anda.
Kita lihat ini adalah korporasi pertama adalah Kraft sebagai induk usaha.
Kita lihat Kraft ini memang sudah masif sekali masuk ke seluruh dunia.
Namun ini adalah produk-produk hanya sebagian kecil saja yang kami tampilkan.
Yang mungkin sangat familiar dengan kehidupan masyarakat Indonesia.
Kita lihat ada Oreo, itu dimiliki oleh Kraft.
Chips Ahoy juga dimiliki oleh Kraft.
Ritz, Del Monte, Kraft Singles pasti ya, kalau keju pasti biasanya ke sini nih brandnya.
Lalu kita lihat ada Welch dan juga Sunkist.
Ada, oh iya, jadi ada Cadbury sesungguhnya.
Jadi ada dua dia punya lini bisnis, Cadbury dan juga Toblerone.
Tapi untuk Cadbury sendiri, dia sudah melakukan spin off sehingga ada dua lagi anak usaha di bawah Cadbury.
Dr. Pepper Snapple dan kemudian ada Welch and Sunkist.
Dan yang menarik adalah Kraft sendiri memang lebih fokus di produk-produk konsumsi makanan ya.
Utamanya untuk keju.
Kemudian juga biskuit dan untuk coklat.
Jadi Cadbury Toblerone favorit Anda itu adalah produksi dari Kraft.
Ke slide selanjutnya.
Setelah Kraft, kita lihat ini adalah korporasi yang menggenggam Anda setiap hari, Nestle.
Untuk Nestle, saya melihat lebih bervariasi dia punya lini usaha ya.
Kita lihat Nescafe masih sektor makanan, Nestea, kemudian coklat KitKat.
Nah, itu juga merupakan salah satu produk dari Nestle.
Tapi lihatlah di sini, dia juga memiliki L'Oreal loh.
Yang memiliki beberapa lini bisnis.
Dan Garnier yang iklannya selalu muncul di TV.
Kemudian juga Maybelline New York.
Itu merupakan anak usaha dari L'Oreal.
Jadi dia bermain di sektor kosmetik, kemudian juga makanan.
Dan ini satu lagi.
Di bawah L'Oreal juga ada Wardrobe.
Ralph Lauren dan juga Giorgio Armani.
Di Indonesia ini merupakan merek-merek yang biasanya pencinta brand-brand tertentu.
Kita akan beli produk-produk ini ya.
Jadi Nestle punya lebih bervariasi dari makanan, kosmetik hingga wardrobe.
Ataupun juga pakaian ya.
Brand-brand terkemuka pakaian.
Hampir sama tadi seperti yang sebelumnya.
Kemudian ada Pringles.
Ini adalah sebuah kentang ya.
Kentang yang suka nemenin Anda kalau sedang nonton.
Juga ada produk kosmetik seperti Olay.
Kemudian kita lihat juga ada Downy.
Ibu-ibu suka pakai pewangi Downy dengan iklan-iklan ini.
Pasti tahu deh, ternyata ini yang punya satu loh, Bu.
Lalu untuk kalau obat-obatan juga ada fix ya.
Kemudian ada Oral B juga untuk pasta gigi, sikat gigi.
Dan ini hampir sama ya.
Jadi gila ya, sampo tuh mereka punya 3 brand loh.
Dan ini unit usaha sendiri.
Anda bayangkan untuk mengurusi shampoo Anda aja itu satu perusahaan besar loh.
Jadi tidak heran inovasinya jadi terus dilakukan.
Lalu ada juga produk-produk brand.
Baju ya ataupun wardrobe juga ada Lacoste, kemudian Boss, Hugo Boss.
Kemudian kita lihat ini yang menarik.
Ada Pampers juga main di sana untuk baby diapers ya.
Lalu kita lihat ada Gillette, ini untuk para pria yang suka membersihkan bulu-bulu halus di wajah gitu.
Untuk Indonesia dia mungkin tidak terlalu masuk terlalu besar ya.
Tapi kita kenal lah produk-produk yang kami tampilkan.
Ada Johnson's Baby punya bervariasi produk dari bedak, minyak cologne ya juga ada.
Shampoo, baby bath dan lain sebagainya.
Jadi pastinya mereka punya laboratorium khusus untuk terus menelurkan inovasi.
Kita ke Unilever atau Unilever mungkin ya saya sebutnya.
Dan ini selalu mengisi rak belanja Anda.
Troli belanja Anda setiap bulan.
Coba jujur, pastilah.
Ada Sunlight loh ibu-ibu.
Yang selalu Anda gunakan setelah menggunakan piring kotor pasti pakai Sunlight.
Atau ada beberapa brand lain sih.
Tapi Sunlight salah satu yang sangat terkemuka dan itu produk Unilever.
Lalu Comfort, Vaseline, dan Pond's juga produk kosmetik yang diurus sendiri.
Tapi yang menarik, Sunlight itu diurus salah satu perusahaan loh, Bu.
Jadi tidak heran kalau dia nggak bagus ya memang kelewatan sebenarnya.
Orang satu perusahaan ngurusin satu brand.
Lalu kita lihat ada Sampo juga ada Trisem.
Juga ada Sunsilk.
Kita ke Coca-Cola, ini produk minuman.
Coca-Cola sangat terkenal dan menguasai pasar dunia.
Sekitar tahun 90 hingga tahun 90-an sehingga ada penolakan.
Sampai ada penolakan untuk produk-produk soda dan bergula tinggi.
Sehingga akhirnya mereka melakukan diversifikasi tidak hanya di soda seperti Coca-Cola, Sprite, dan Fanta.
Mereka membeli produk-produk ataupun membuat sebuah lini bisnis untuk minuman kesehatan.
Seperti Minute Maid itu untuk rasa-rasa jus buah ya.
lalu kita lihat juga mereka juga membuat
Mereka juga memproduksi saat ini memiliki lini usaha untuk memproduksi minuman isotonik yang menambah energi.
Seperti Monster dan juga Powerade yang mungkin bisa dikonsumsi juga untuk para beberapa atlet misalnya.
Dan orang-orang yang sedang membutuhkan ion tubuh ekstra.
Lalu PepsiCo ini musuh bebuyutannya Coca-Cola sebenarnya.
Kita lihat PepsiCo juga memiliki beberapa lini bisnis.
Anda tahu Pizza Hut, Anda tahu juga KFC, Anda tahu juga AW ya.
Biasanya di Indonesia dikenal dengan AW.
Ini adalah kalau Anda suka ke Pizza Hut, KFC atau KW.
Itu adalah satu orang ataupun satu perusahaan yang punya.
Itu PepsiCo yang bermarkas di sana.
Dan itu merupakan anak usaha dari Yum ya.
Itu juga merupakan salah satu lini bisnis PepsiCo.
Lalu Quaker juga dimiliki oleh PepsiCo.
Kemudian makanan snack-snack itu Cheetos hingga Lays.
Itu juga dimiliki oleh PepsiCo.
Dan minuman ada Pepsi dan Mirinda.
Maka tidak heran dua merek ini selalu minumannya ada di tempat-tempat makan tadi ya.
Ada KFC, AW dan lain sebagainya karena dia punya juga.
Lalu kita lihat adalah Mars dengan Double Mint permen.
Yang merupakan anak usaha dari Wrigley.
Kemudian Whiskas makanan untuk hewan ya.
Lalu kita lihat dia juga punya coklat.
Coklat Mars juga terkenal ya.
Ini juga merupakan satu korporasi keluarga yang sangat masif bermain di produk coklat.
Merupakan produk-produk andalannya.
Lalu kita lihat adalah General Mills.
Anda tahu ya, ini adalah satu saja produk yang kami ambil karena sangat familiar di Indonesia.
Sesungguhnya ada banyak.
Tapi Häagen-Dazs merupakan salah satu juga produk General Mills yang terkenal.
Lalu ada Kellogg's Original Cornflakes yang memiliki Kellogg's ibu-ibu.
Kalau ke supermarket biasanya yang suka masak pasti tahu Kellogg's ya.
Ada banyak sekali varian Kellogg's itu mulai penyedap makanan dan lain sebagainya.
Ini adalah perusahaan-perusahaan yang menggenggam ataupun korporasi yang menggenggam dunia.
Dan tentunya tiada hari tanpa belanja, maka tidak heran mereka menggenggam uang Anda.